Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia. Jumlah kasus terkonfirmasi
Positif COVID-19 masih terus bertambah. Pemerintah mengumumkan tambahan 11.434 kasus baru di
Indonesia. Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.123.105 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 11.641 pasien sembuh dan totalnya kini mencapai
Orang. Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 200.
Pasien positif yang meninggal dunia sehingga saat ini totalnya menjadi 31.001 jiwa.